Penerapan kenaikan tarif pelayanan jasa penumpang pesawat udara PJP2U pada 1 Oktober 2016 ditanggapi beragam.
Calon penumpang mengatakan sosialisasi kepada masyarakat dirasa kurang optimal.
Beberapa di antara mereka bahkan baru mengetahui adanya tarif baru passenger service charge sebesar Rp130.000.
Berikut komentar calon penumpang di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten. Memang masyarakat tentunya nggak semua tahu mengenai.

Perbaikan semua pelayanan semua diperbaiki. Kalau sekarang belum terasa karena memang parkiran belum teratur, kita nyari parkir masih susah.
Kemudian apalagi kemarin kejadian banjir ya. Nah, kalau dibilang sekarang memang belum sesuai.
Saya kira untuk kenaikan itu pemerintah sudah punya perhitungan sendiri ya.
Dengan kenaikan ini mudah-mudahan fasilitas lebih baik dan juga sarana-sarana yang lain lebih ditingkatkan lagi.
Saya sih setuju-setuju aja.